Calon haji dari kloter 42 gelombang pertama terakhir tiba di Kota Madinah pada Jumat pagi.
Seluruh jemaah haji tiba sekitar pukul 10 pagi waktu setempat di Hotel Lulu Al-Diyafah, Madinah setelah sebelumnya mengalami keterlambatan keberangkatan karena gangguan pesawat.
Kloter 42 seharusnya berangkat Kamis sore dari Bandara Adi Sumarmo Solo, namun baru diberangkatkan pada Jumat dini hari.
Dengan tibanya kloter 42, maka sebanyak 229 kloter yang masuk dalam gelombang 1 telah tiba di kota Madinah.
Baik, alhamdulillah hari ini tanggal 24 Mei 2024 sudah mendarat di Madinah.
Kloter terakhir gelombang pertama yaitu kloter SOC 14.
Dan memang kondisi saat di Indonesia telah mengalami delay ya.
Semua jamaah alhamdulillah sehat, utuh 360 mendarat di Madinah.